Sudah ada permintaan dari Kemenlu karena di sana terjadi konflik di Sudan antara Sudan Armed Force dengan para militer Rapid Support.
Rapid support yang sudah kurang lebih sebulan ini bersengketa sehingga terjadi chaos atau keamanan di sana yang tidak kondusif terganggu, berdampak pada warga negara.
Di sana juga warga negara Indonesia ada kurang lebih sekarang ini dari Sudan ada kurang lebih 300 orang yang akan kita evakuasi darurat ke Jeddah.
Nanti yang lainnya kan sudah dievakuasi menggunakan jalur laut ke Jeddah.
Nah, ini tinggal kurang lebih 300, Pak ya.
Nanti dari Port Sudan ke Jeddah dulu.
Nanti dari Jeddah ke Jakarta baru akan disampaikan lebih lanjut.
Tapi ini karena situasinya darurat.
Yang 291 ini, sehingga kita diperintah untuk melaksanakan evakuasi darurat.